Kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.356 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 421.731 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diumumkan tambahan 3.785 pasien sembuh dan totalnya kini menjadi 353.282 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 113 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 14.259 jiwa.